Balik ke topik berikutnya, polisi menggagalkan penyelundupan 17 kg sabu-sabu.
Sabu-sabu ini diselundupkan dari Sarawak, Malaysia lewat pos lintas batas.
Kg sabu-sabu diselundupkan dari Sarawak via Jagoi Babang, Bengkayang, Kalimantan Barat.
Polisi menangkap dua kurir saat membawa sabu-sabu bernilai miliaran rupiah.
Iya, sabu-sabu ini disamarkan ke dalam kardus yang berisi kue ringan dan permen.
Penyelundupan ini salah satu yang terbesar yang terungkap di Kalimantan Barat.